Satgas COVID-19 mencatat angka kematian karena COVID-19 di Indonesia dalam tahap mengkhawatirkan.
Di mana bertambah lebih dari 1.000 kematian setiap hari.
Bahkan pada 27 Juli lalu, Indonesia mencatat jumlah kematian tertinggi.
Hingga Rabu, jumlah kematian pada bulan Juli mencapai 35.
Jumlah ini menjadi angka kematian bulanan tertinggi dan meningkat 3 kali lipat dibandingkan bulan Juni, 7.913 kasus.
Dari 10 provinsi penyumbang angka tertinggi berasal dari luar Pulau Jawa dan Bali yang kebanyakan tidak melakukan PPKM level 4.
Pemerintah telah meningkatkan kesiapan fasilitas pelayanan kesehatan demi mencegah kematian.
Adapun upaya tersebut antara lain penambahan tempat isolasi terpusat dan rumah sakit lapangan.
Jika dilihat dari provinsi yang mengalami kenaikan kematian mingguan per tanggal 25 Juli lalu.
Ternyata 5 dari 10 provinsi berasal dari luar Jawa Bali.
Meski Jawa Tengah, Jawa Timur, dan DKI masih menjadi penyumbang tertinggi kenaikan kematian.
Namun kita perlu waspada juga dengan Kalimantan Timur, Riau, Sulawesi Selatan, Kalimantan Tengah, dan Sumatera Selatan.
Yang turut menjadi penyumbang tertinggi kenaikan kematian.